Pengunjung yang pulang pagi ini, begitu pula pengelola kafe, menolak untuk dilakukan swab test.
Malah pengelola kafe menyuruh pengunjung segera pulang.
Namun Satgas COVID-19 tetap meminta pengunjung agar menjalani swab test sebelum pulang.
Akibat kejadian ini, antara pengunjung dan petugas Satgas COVID-19 terlibat kericuhan.
Bahkan salah seorang anggota Linmas terkena pukulan di punggung dan langsung dibawa ke Rumah Sakit Soewandhie, Jalan Tambak Rejo, Surabaya.
Selasa sore, Kasi Pencegahan BPB Linmas Pemerintah Kota Surabaya mengatakan,
Penertiban dilakukan karena adanya pelanggaran jam operasional.
Pada masa PPKM level 1 di Kota Surabaya.
Kasus ini pun telah dilaporkan ke jajaran Polrestabes Surabaya dan pelakunya telah ditangkap.
Petugas pun juga telah menyegel kafe.
Perlu diketahui, PPKM Surabaya turun dari level 3 menjadi level 1 berlaku sejak 19 Oktober 2021. Tribroto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.